Memisahkan anak dari ayah kandungnya sendiri. Saya janji, saya tidak akan mengambil hak kalian atas Reina.
Saya hanya ingin tahu lebih dekat kepada Rena.
Sepertinya udah saatnya kamu ceritakan semuanya ke Nino.
Daripada Nino nggak tahu selamanya.
Kita nggak tahu.
Umur manusia sampai kapan?